Ketua DPP PKB Daniel Johan sebut PKB belum membahas soal langkah lanjutan apakah akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran atau tetap di luar pemerintahan selanjutnya.
Daniel menyebut saat ini partainya masih fokus menunggu keputusan final MK soal gugatan sengketa Pilpres yang diajukan tim hukum Amin.
daniel johan sebut pkb belum membahas soal langkah lanjutan apakah akan bergabung dengan koalisi prabowo gibran atau tetap di luar pemerintahan selanjutnya
Dipimpinnya itu masih di koalisi perubahan, kemungkinan sudah hancur lebur. AHY juga menyinggung koalisi perubahan yang tampak
Tidak solid, padahal pemilu masih belum selesai. AHY menyoroti partai di koalisi perubahan yang sudah bermanuver politik meski
Merespon pernyataan Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti
Yudhoyono soal koalisi lamanya yang hancur lebur, juru bicara PKS membantah koalisi Anies Muhaimin hancur lebur.
Menurutnya suara PKS meningkat di Pileg dan koalisi masih solid.
Jadi menunjukkan bahwa PKS, Nasdem, dan PKB tidak hancur, tidak lebur.
Tetapi kami tetap berada konsisten, timbul tenggelam bersama rakyat, menjalankan idealisme kami.
Karena sesungguhnya bagi sebuah partai politik bukan hanya soal kursi, bukan hanya soal jabatan.
Tapi apakah kita bisa dan mampu untuk menyampaikan gagasan dan ideologi kita, idealisme kita dalam pemerintahan.